enggak tau dari mana
Kamu ambillah bambu ini.
Dan letakkan biji timun emas di dalamnya.
Tapi aku tidak punya biji timun emas, kek.
Akhirnya ibu tahu.
Apa yang bisa menenangkan kamu?
Jangan ke mana-mana ya.
Ibu buatkan sarapan.
Kamu kan belum sarapan.
Gak usah, Bu. Tegar mau mancing.
Ya udah, hati-hati ya.
Ih, dapet ikannya. Wah.
Boleh nih kalau bisa.
Selipin, Mon.
Ikannya tuh. Ayo, Lan.
Ya, jatuh hati-hati sih.
Malah ketawain aku. Aku udah
Bro. Wah, keren.
Mi.
Basah kuyup begini? Tadi.
Denger apa kata Iwan? Ini kelakuan.

Lagian Tegar itu anaknya baik kok, Juragan. Iya.
Nah, udah, diam kalian.
Kenapa belain dia?
Jelas-jelas anak dia yang salah.
Tegar memang benar-benar nggak mungkin melakukan hal seperti itu.
Oh, jadi kamu nuduh anak saya yang bohong?
Kamu nggak saya bayar.
Tolong juragan.
Tapi setidaknya berikan upah saya sedikit aja untuk saya beli nasi untuk anak saya.
Kalau enggak nanti anak saya kelaparan, Tuan.
Saya nggak peduli.
Dan satu lagi.
Kamu yang tanggung jawab.
Iwan memang begitu nakal.
Apalagi semenjak ibunya meninggal.
Kamu sih dulu menolak Juragan Dharma.
Coba kamu mau menikah dengannya.
Pasti kamu sudah kaya raya.
Hidup kamu juga tidak akan seperti ini.
Gak ada hubungannya, Li.
Hidup seperti ini lebih tenang.
Ya sudah, kita lanjutkan saja pekerjaannya ya.
Tegar, Ibu minta maaf ya.
Hari ini ibu gak bisa beli nasi sama lauk.
Soalnya ibu gak dapat upah.
Ini pasti karena Iwan gaduh sama ayahnya.
Iya, Ibu tahu.
Kamu itu anak yang baik.
Gak mungkin nakalin temennya.
Ya sudah, Bu, tidak apa-apa.
Aku akan ambilkan singkong dari kebun.
orang tuh seladar
Aku

keluaran nge gentara
ini dia namanya f minder
Aku harus bantu nih.
Tegar, tolong aku.
Kamu panjat ini.
Gar, makasih ya.
Kalau nggak ada lu, gue bisa.
Lagian, kenapa sih kamu bisa jatuh?
Tadi tuh gue mau nangkep belalang.
Cuman nggak lihat kalau ada jurang.
Ya gitu deh.
Nih, buat kamu aja.
Kok lu bisa baik banget sih, Gar?
Padahal kan selama ini gue sering jahatin lo.
Udah gak usah dipikirin.
Akan selalu jadi teman baik Tegar.
Bisa pulang sendiri kan?
Iya, tenang aja.
Kakek tidak apa-apa.
Kakek tidak apa-apa.
Kamu memang anak yang baik.
Ikan yang hanya satu-satunya.
Kamu berikan kepada temanmu.
Kakek tahu dari mana?
Kamu ambillah bambu ini.
Dan letakkan biji timun emas di dalamnya.
Tapi aku tidak punya biji timun emas, kek.
Tadi aku ketemu sama kakek kakek, Bu.
tadi gini ceritanya bu
Tunggu sebentar ya.
Pisang emas, ibu dapat dari mana?
Mungkin sekarang saat yang tepat.
Untuk kasih tahu kamu sesuatu.